Pen saat ini kan meningkat dibanding tahun lalu dan kita memang fokus saat ini lebih kepada tetap.
Kesehatan, karena vaksinasi juga membutuhkan biaya sangat besar, dan juga kepada dukungan kepada dunia.
Usaha dan korporasi, termasuk penciptaan lapangan kerja. Kalau kita lihat, ya boleh di.
Slide itu ya, oke. Itu realisasinya sampai dengan 30 April itu sudah mencapai 155,6 triliun atau
Tadi sudah disebutkan sekitar 22,1% ya, atau 3% itu. Ini meningkat dibandingkan kuartal 1 yang mencapai 123,6.
Triliun. Sehingga ini menunjukkan bahwa memang kita terus mendorong percepatannya supaya masyarakat
Memperoleh dampaknya.